Agus merupakan salah satu calon haji furoda atau mujamalah.
Yang turut berangkat ke Tanah Suci pada Senin dini hari waktu Jakarta.
Agus berangkat ke Tanah Suci bersama sang istri.
Marlina, dan jemaah asal Sulawesi Selatan.
Tidak mudah bagi Agus dan istri untuk berangkat ke Tanah Suci.
Lewat jalur visa Haji Furoda.
Perjuangannya cukup rumit dan relatif mahal.
Agus dan istri harus membayar lebih dari 540 juta rupiah.
Atau masing-masing 270 juta rupiah.
Untuk bisa menunaikan ibadah haji menggunakan jalur haji furoda.
Selain biaya yang cukup mahal,
Sempat ada ketidakpastian bagi mereka untuk berangkat ke Tanah Suci.
Karena harus menunggu turunnya visa.
Harusnya berangkatnya memang kemarin atau gimana? Harusnya tanggal 30, tapi diundur karena belum keluar semua rombongan, jadi kita tunggu sampai tanggal ini, tanggal 3. On behalf of Saudi Air, SkyTeam and our global partners, we would like to thank you for sharing your journey with us. Dari data Kementerian Agama Republik Indonesia, ada sekitar 1.600 hingga 1.700 calon haji yang berangkat menggunakan visa furoda atau visa mujamalah.
Visa Furoda dikeluarkan oleh pemerintah Kerajaan Arab Saudi sebagai bentuk undangan.
Angka visa furoda tidak termasuk dalam kuota yang sudah ditetapkan dan diterima oleh pemerintah Indonesia.
Sebanyak 100.051 orang untuk tahun ini.
Angka ini tentu lebih sedikit jika dibandingkan masa sebelum pandemi.
Terakhir kali pada 2019, Indonesia mendapatkan kuota haji dari pemerintah Arab Saudi sebanyak 231 ribu orang. Sekitar 1 juta umat muslim dari seluruh penjuru dunia berkumpul di Tanah Suci untuk melaksanakan ibadah haji. Tahun ini pelaksanaan ibadah haji berlangsung cukup
Karena setelah 2 tahun, pemerintah Arab Saudi menutup layanan ibadah haji akibat pandemi. Tahun ini pula, ibadah haji dianggap cukup istimewa oleh sebagian kalangan karena dinilai sebagai haji akbar.
Karena wukuf bertepatan dengan hari Jumat.